Saudara, menghadapi masa mudik Lebaran, beragam fasilitas disuguhkan di tempat peristirahatan atau rest area. Nah,
Salah satunya fasilitas ramah anak yang disuguhkan Bank Syariah Indonesia di Posko Mudik BSI yang terletak di res area kilometer 100.
Dibuka sejak 3 April 2024 lalu, Posko Mudik BSI bertujuan untuk mempermudah perjalanan para pemudik khususnya yang melintas di sepanjang ruas tol Cipali.
Salah satu fasilitas unggulan di posko mudik BSI ini seperti playground anak, pijat tradisional, hingga diramaikan dengan beragam brand mitra BSI.
Imam Samekto selaku Operation Deputi Region BSI Bandung menyebut,
Posko mudik BSI tahun ini lebih unik.
Dibandingkan tahun lalu. Beberapa fasilitas disuguhkan dan dapat dinikmati dengan cuma-cuma untuk pemudik.
Tidak hanya itu, di posko pelayanan mudik BSI tahun ini, pemudik juga dipermudah dengan pelayanan pembayaran zakat dan infak sodako.
Bahkan, di posko ini juga menghadirkan konsultan lifestyle syariah untuk membantu pengunjung yang ingin lebih dalam mengetahui ilmu syariah.
Jadi kami hadir di rest area 166 Cipali ini.
Untuk pengunjung-pengunjung yang mungkin capek ya, kepengen istirahat.
Kita ada ruangan untuk istirahat.
Di situ ada permainan anaknya gitu.
Ada mainan anak bagi mungkin yang boring ya selama perjalanan mudik capek.
Lalu kemudian kami juga ada layanan untuk zakat, infak, sodakoh.
Kalaupun ada pemudik yang kemudian kemarin belum sempat mungkin ya melakukan zakat gitu.
Atau mungkin ingin membayarkan zakat fitrah maupun sodakoh.
Salah satu pengunjung posko, Luhur, menyebut merasa banyak terbantu dengan adanya posko pelayanan mudik BSI ini.
Terlebih, pemudik asal Bogor menuju Semarang ini merasa fasilitas yang ada di posko pelayanan BSI dapat menghibur khususnya untuk anak-anaknya.
Karena sekarang jalan tol kan mau nggak mau kita harus pakai money, pakai uang digital ya.
Ini sangat-sangat membantu kita gitu kan.
Walaupun sebenarnya kita juga bisa memanfaatkan yang online ya.
Yang melalui aplikasi itu juga memudahkan sih bagi nasabah untuk mengisi e-money.
Posko pelayanan mudik BSI di rest area kilometer 166 ruas tol Cipali sendiri menurut rencana akan berlangsung sampai dengan hari ini Selasa 9 April 2024 hingga pukul 9 malam.
Sedangkan di titik lain, pemudik dapat menemukan posko serupa juga di rest area kilometer
88A Tol Cipularang dan tersedia di Masjid Bakauheni Lampung. Nanda Aprilia, Bimo Wicaksana, Kompas TV.